Sebelum kita akan berdiskusi bagaimana pandangan mengenai debat cawapres besok.
Saya ada dua paket pengantar yang paling tidak memberikan gambaran kepada Anda.
Seperti apa sih gaya komunikasi atau gestur atau gaya kampanye kedua kandidat wakil presiden ini.
Yang pertama, sejak resmi terpilih menjadi calon wakil presiden,
Kiai Haji Maruf Amin semakin gencar melakukan safari politik ke berbagai wilayah di tanah air.
Tempat yang paling sering ia kunjungi tentu saja pesantren Nahdlatul Ulama.
Seperti apa gaya belusukan Kiai Maruf dalam berkampanye? Berikut liputannya.
Beginilah gaya politik Ma'ruf Amin, penuh canda dan guyonan khas ulama Nahdlatul Ulama.
Kiasan-kiasan halus yang mengundang tawa kerap dilontarkannya.
Bagi calon wakil presiden nomor urut 01 ini,
Terpilihnya dirinya menjadi calon wakil presiden adalah penghormatan terhadap ulama.
Oleh karena itu, ia harus mampu membulatkan suara para pengikutnya.
Selalu NU kita jadikan sebagai NU pesantren.
NU pesantren ini modal kita yang harus kita kuatkan.
Ya, baru komunitas.
Komunitas lain, nelayan, peternak, yang lain-lain.
Semua kita rangkul.
Tapi modal utama NU dan pesantren itu harus ada di tangan.
Belusukan ke pesantren-pesantren dan Nahdlatul Ulama memang sudah menjadi bagian dari strategi pemenangan Jokowi Ma'ruf.
Abah kebanyakan dari safari politiknya itu lebih banyak NU pesantren.
Ya, karena memang kan kita berbagi peran ya.
Pak Jokowi menggarap segmen yang lain, non pesantren, non pondok pesantren, non NU.
Saya kan terus menggarap segmentasi NU, kiai, santri, gitu kan.
Apa karena jumlah NU sekarang cukup banyak gitu, Pak?
Ya itu juga.
Tetapi juga komunitas ini kan.
Harus kita konsolidasikan supaya jangan sampai terkena provokasi hoax.
Pesantren adalah basis organisasi Nahdlatul Ulama.
Tak bisa dipungkiri bahwa sosok yang lahir dari kalangan santri ini memiliki posisi tawar yang cukup besar dalam pilpres mendatang, khususnya bagi pemilih muslim.
Kalangan santri dan juga masyarakat muslim memang menjadi target suara yang terus dibulatkan oleh Kiai.
Haji Maruf Amin, terkhusus di daerah-daerah di mana Jokowi kalah pada tahun 2014 lalu.
Dan memang hal ini sesuai dengan kapabilitas dari seorang Ma'ruf Amin yang merupakan Ketua Majelis Ulama Indonesia dan juga mantan Rais Am PBNU.
Perjuangan membulatkan suara dari Nahdlatul Ulama dan para santri sudah dimulai sejak dirinya ditetapkan sebagai calon wakil presiden pada September lalu.
Diperkirakan jumlah pengikut Nahdlatul Ulama mencapai 100 juta orang atau lebih dari setengah calon pemilih. Abdurrahim, Robin Kitt, Jakarta. Nah, itu tadi gaya komunikasi dan kampanye Kiai Ma'ruf. Bagaimana dengan kandidat lainnya? Setiap kandidat pasang
nahdlatul ulama mencapai seratus juta orang atau lebih dari setengah calon pemilih
Melakukan dialog kewirausahaan di setiap kampanyenya. Kalau tadi Kiai Ma'ruf ke pesantren,
Ini Sandi selalu memegang teguh dialog mengenai kewirausahaan.
Sandi juga gemar melibatkan kalangan milenial serta emak-emak.
Jadi milenial dan emak-emak di dalam kampanye.
Gerakan kewirausahaan merupakan salah satu gaya kampanye andalan dari calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno.
Hampir separuh kegiatan kampanye Sandiaga yang juga seorang pengusaha ini.
Merupakan mentoring dan dialog entrepreneurship.
Persen dari milenial menurut data kita dan data yang dikompilasi tidak terlalu suka dengan politik.
Sementara 70% hampir menyukai entrepreneurship.
Jadi dari segi jumlahnya saja, yang kalau kita bisa sentuh dengan entrepreneurship.
Milenial ini akan jauh lebih tertarik pada politik.
Selain mengedepankan isu ketenagakerjaan yang juga merupakan isu utama dalam debat Cawapres pada 17 Maret mendatang,
Sandiaga juga kerap berkampanye di kalangan milenial yang diyakini.
Sandi memiliki peran besar dalam kewirausahaan serta politik Pilpres 2024.
Seberapa penting peran milenial dalam entrepreneurship?
Karena Bapak kan kampanyenya selalu mengenai UMKM. Silakan.
Milenial juga mengelola bisnis di bidang online untuk pariwisata.
Jadi sangat penting milenial ini dan khususnya untuk membangun ekonomi kita.
Pilpres mungkin hanya bicara tanggal 17.
Tapi masa depan Indonesia ada di tangan milenial.
Saya ingin menggugah mereka.
Politik itu kepentingan sesaat, betul?
Politik itu hanya kepentingan sesaat.
Tapi kita memperjuangkan ekonomi rakyat, memperjuangkan anak-anak muda kita.
Jauh lebih besar yang menjadi pengaruh bagi masa depan Indonesia.
Seberapa penting juga peran milenial, khususnya ini kan golput juga dikhawatirkan semakin meningkat.
Karena milenial hampir 50% yang menyatakan tidak terlalu tertarik dengan politik.
Nah, milenial-milenialnya harus kita ajak.
Apa pun pilihannya, ya tentunya apa pun preferensi politiknya, mereka harus datang ke TPS untuk memilih.
Karena kalau milenial tidak memilih, akhirnya masa depannya tidak ditentukan oleh milenial sendiri.
Sejak mencalonkan diri sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta,
Sandiaga Uno sudah mengkampanyekan OKOC, One Kecamatan, One Center Entrepreneurship.
Yang kemudian diklaim Anies Baswedan sebagai program yang berhasil diterapkan.
Dalam 100 hari kepemimpinannya selama menjadi Gubernur DKI Jakarta.
Hal ini pula yang menjadi keyakinan Sandiaga Uno untuk mentransformasikan OKOC Jakarta ke OKOC nasional.
One Kota, Kabupaten, Kampus, One Center Entrepreneurship.
Noras Pasia, Dewi Fitriani, Jawa Barat.
Oke, kami akan ajak Anda untuk menerawang bagaimana rupa debat capres, eh debat capres lagi, debat cawapres.
Minggu esok bersama dua orang penerawang kita. Apakah dia bisa menerawang kira-kira seperti apa?
Ada Mas Silly Agung Wasesa, pakar political branding. Terima kasih, Mas Silly.
Sudah kembali datang ada Kang Gunggun Herianto, pakar komunikasi politik.
Terima kasih Kang Gunggun.
Saya mau sebelum kita masuk ke lebih detail lagi mengenai pakaian, apa namanya, gestur, narasi atau diksi yang dipakai.
Saya meminta catatan besar Anda deh tentang debat cawapres ini.
Apa menariknya sebenarnya, Kang Gunggun?
Debat cawapres besok menurut saya atensinya akan tinggi.
Terutama dari khalayak. Kenapa? Karena pertemuan Sandi dengan Kiai Ma'ruf itu bisa kita katakan one on one-nya baru kali pertama ini.
Meskipun kemarin kan di debat pertama kan sudah pernah jumpa ya.
Tapi perjumpaannya kan masih orang perhatiannya bergeser ke capres.
Nah, kalau kita lihat misalnya satu hal yang ada rasa ingin tahu, itu pasti akan naikin atensi masyarakat.
Debat pertama kedua itu ditonton kurang lebih 80 juta.
Jadi itu tinggi dan saya pikir mungkin sekitaran itu bahkan bisa jadi lebih. Kenapa?
Karena ada aspek curiosity.
Rasa ingin tahu dari masyarakat terkait dengan kompetensi, stabilitas emosi, kemudian penguasaan content of message, isi pesan.
Stabilitas emosi juga salah satu faktor tuh Kang.
Iya, karena dalam debat itu Mas Budi, Mas Silih tahu persis nih.
Gimana meramu ya argumentasi data.
Dengan sikap dan manajemen forum terkait dengan emosi.
Termasuk memancing lawan kita untuk juga.
Kayak kemarin Pak Jokowi terhadap Pak Prabowo kan.
Itu catatan saya pertama.
Jadi atensinya akan tinggi.
Kemudian catatan kedua.
Saya lihat akan ada psychological barrier ya.
Akan ada semacam hambatan psikologis dari keduanya.
Untuk kemudian bermain ofensif.
Untuk saling menyerang.
Pak Kiai Maruf itu menurut saya hambatan psikologisnya.
Itu terletak pada bahwa karena posisi atau status dia struktur sosial tradisional.
Kalau istilah akademik gitu.
Itu kan biasanya jadi role model akhlakul karimah gitu ya.
Jadi ada semacam role model bahwa.
Oke, kalau Anda mau bicara soal etika.
Itu gambarannya kan ada di sosok sosok seperti kiai ini.
Dan ketika misalnya debat, dia pasti akan ada tuh namanya apa beban psikologis.
Bahwa dia tidak boleh.
Atau mungkin juga tidak boleh kemudian terlalu menggunakan kata-kata yang mungkin bisa menyakiti.
Kurang lebih itu.
Tapi kalau untuk Sandi itu menurut saya barriernya itu ada pada menghormati.
Nah, itu proses bagaimana misalnya dia menghormati orang yang lebih senior.
Dan tahu persis bahwa masa yang kemudian mungkin kita sebut identifikasi basis pemilih muslim.
Nahdlatul Ulama itu juga besar.
Kalau kemudian cara mengedepankan serangan itu verbal agresif, bukan argumentativeness.
Itu bisa menjadi efek bumerang bagi Sandiaga.
Mungkin masih ingat.
Debat-debat itu selalu perpaduan antara soal argumentasi dan emosi.
Dulu Jimmy Carter dengan Gerald Ford itu kan.
Gerald Ford itu kan bicara soal data.
Petahana waktu itu.
Dan ketika ada salah data kemudian prosesnya merugikan dia.
Setelah debat karena dia harus merevisi misalnya pernyataannya soal Polandia.
Yang di bawah dominasi Uni Soviet atau tidak kan.
Dianggap salah data itu kan soal argumentasi.
Tapi kita juga tahu bahwa ada kasus misalnya Al Gore.
Ya, yang waktu itu sebenarnya sentuhannya emosi.
George Walker Bush kan tidak terlalu banyak data dan tidak terlalu argumentatif.
Dan Al Gore itu kita bicara soal.

Tetapi ada helaan napas, ada gestur.
Yang seolah olah intimidatif.
Dan menunjukkan bahwa dia noble self.
Merasa dirinya kuat.
Sehingga kemudian dia tidak kurang respect pada lawan.
Dan itu juga dalam debat itu sering kali kemudian menjadi persoalan.
Bahwa publik Amerika yang sudah taruhlah terbiasa dalam dialektika.
Itu yang kemudian memandang.
Kayaknya apa namanya si Al Gore itu kemudian tidak menghormati misalnya.
Nah, mungkin itu Sandi juga bisa jadikan pelajaran.
Bahwa ketika misalnya dia mungkin bisa saja piawai.
Bicara soal isu ketenaga kerjaan, isu kesejahteraan, isu pendidikan.
Karena dia juga aktif di ragam perguruan tinggi.
Tapi ketika misalnya verbal agresif.
Itu bisa juga menjadi catatan nanti dari publik.
Apakah itu potensi potensi ini pertama disadari atau tidak sebelum ke Mas Silih?
Dan kedua itu akan membatasi betul.
Kita akan melihat seperti makan.
Sop kaki kambing tapi cuma dikasih setengah sendok teh garam.
Sehingga nggak gurih sama sekali.
Saya melihat tentu dalam bacaan saya yang subjektif.
Dan besok itu tidak akan terlalu ofensif.
Artinya akan datar-datar aja.
Karena faktor-faktor setelah debat itu seperti Ford itu yang kemudian diperhitungkan sekali.
Dan itu saya lihat akan perhatiannya pada mengontrol narasi pasca debat.
Soal efek lanjutannya atau subsequent effect-nya.
Itu apa di persepsi dan tindakan atau perubahan perilaku memilih.
Kan sebenarnya pilpres di Indonesia itu semacam top of the ticketnya itu sebenarnya kan Jokowi dan Prabowo.
Dan pergerakan atau perubahan suara debat itu sebenarnya tidak terlalu signifikan.
Perubahan perilaku memilih.
Sebelum ke Mas Silih, kita akan ke kediaman Prabowo Subianto.
Nampaknya tengah ada pertemuan antara Komandan Kogasma Partai Demokrat dengan calon Presiden Prabowo Subianto.
Kita langsung menuju ke sana, apa yang dibicarakan, ada peristiwa apa?
jangan lupa like share dan subscribe
Dukungan rakyat sangat besar.
Dan kita optimis menghadapi.
Hari-hari yang akan datang.
Dan kita merencanakan untuk sinergi di 32 hari terakhir ini.
Dukungan dari Partai Demokrat, dari Pak SBY, dari seluruh jajaran Partai Demokrat.
Dalam setiap kunjungan saya ke kabupaten, ke provinsi.
Saya selalu disambut oleh tokoh-tokoh Demokrat di daerah-daerah.
Oleh masa Demokrat di daerah-daerah.
Jadi saya menyampaikan apresiasi, terima kasih atas dukungan tersebut.
Ibu Ani Yudhoyono yang pernah menjadi ibu negara kita.
Saya tanya kondisi Pak SBY yang terus mendampingi.
Cukup memberi harapan.
Kita berdoa terus.
Beliau akan segera pulih.
Dan saya menyampaikan niat saya.
Saya minta disampaikan ke Pak SBY bahwa.
Saya juga ingin mampir untuk.
Sowan nengok beliau.
Dalam waktu dekat di Singapura.
Mungkin dalam perjalanan dari.
Provinsi satu ke yang lain bisa mampir di Singapura.
Saya kira demikian ya.
Kita berencana untuk koordinasi yang lebih dekat.
Putaran terakhir ya.
Saya kira demikian.
Terima kasih Bapak Prabowo yang.
Sangat kami hormati dan muliakan.
Saudara-saudara seluruh rakyat Indonesia.
Malam hari ini saya berterima kasih kepada Bapak Prabowo Subianto.
Yang telah menerima kehadiran saya dan.
Rombongan untuk bersilaturahim.
Tentunya sudah cukup lama kami tidak.
Menghadap dan juga.
Berkomunikasi secara langsung dengan Pak Prabowo.
Kami bisa mendengar apa yang juga di.
Bawa oleh Pak Prabowo selama ini untuk.
Masyarakat Indonesia, yaitu semangat perubahan.
Dan tentunya saya juga melaporkan kepada beliau.
Bahwa tanggal 1 Maret yang lalu saya mendapatkan mandat.
Sebagai komandan pemenangan pemilu.
Bagi Partai Demokrat.
Dan tentunya saya menjalankan.
Kami berjuang agar Partai Demokrat dalam pemilihan.
Punya wakil-wakil rakyat yang kompeten di parlemen nanti.
Untuk bisa memberikan support secara penuh kepada.
Pak Prabowo dan pemerintahan mendatang.
Tapi track kedua tentunya untuk menyukseskan Pilpres.
Tentunya dalam koalisi yang mengusung Prabowo Sandi.
Mudah-mudahan yang kami lakukan ini juga.
Menghadirkan progres yang semakin baik.
Dan saya laporkan juga kepada beliau.
Dari perjalanan keliling Nusantara.
Dilaporkan juga dan saya melihat langsung.
Daripada para kader yang bekerja di lapangan bahwa.
Harapan masyarakat adalah untuk perubahan.
Menuju Indonesia yang semakin baik ke depan.
Dan ini harus terus kita bangun dalam paruh waktu terakhir.
4 minggu terakhir ini harus terus bekerja keras.
Tidak boleh merasa cepat puas.
Kami terus berikhtiar dan mohon doa dan dukungan.
Dari seluruh rakyat Indonesia.
Dan mudah-mudahan semakin baik hasilnya dan.
Kita berharap pemilu nanti berjalan dengan aman, damai.
Dan tertib dan demokratis.
Dan mudah-mudahan itu membawa kebaikan untuk kita semuanya.
Terakhir tadi saya juga mohon kepada Pak Prabowo bisa.
Bisa kita melakukan sinkronisasi terhadap.
Atau terkait jadwal kampanye terbuka sehingga.
Sesekali tentunya kita bisa melakukan kebersamaan.
Walaupun tidak harus selalu bersama karena kita juga harus.
Menyapa masyarakat yang begitu banyak di berbagai daerah.
Di tanah air.
Itu yang dapat saya sampaikan.
Sekali lagi terima kasih Pak Prabowo.
Salam kepada Pak SBY akan saya sampaikan.
Terima kasih atas doa yang tulus untuk kesembuhan Ibu Ani.
Baik, saya kira demikian ya.
Oke, itu demikian konferensi pers yang dilakukan oleh.
Komandan Kogasma Partai Demokrat Agus Yudhoyono.
Dengan Prabowo Subianto di kediaman Prabowo Subianto.
Saya akan ke Mas Silih.
Tapi kita harus break dulu.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Oke, Anda bisa menyaksikan tayangan kami.
Di cnnindonesia.com dan juga di detik.com.
Pada malam hari ini.
Sebelum saya akan tanya Mas Silih.
Kita akan kasih highlight kepada Anda.
Seperti apa sih penampilan, sedikit penampilan.
Dari Kiai Maruf dan Sandiaga Uno.
Di debat pertama beberapa waktu yang lalu.
Publik juga sangat penting.
Kami akan melibatkan para ahli.
Baik dari universitas di pusat maupun di daerah.
Karena banyak sekali produk-produk hukum ini.
Juga diterbitkan oleh pemerintah daerah.
Jadi kami akan memastikan bahwa.
Pekerjaan besar ini harus dipimpin.
Oleh pemimpin utama, yaitu presiden dan wakil presiden.
Dalam kunjungan ke 1.000 titik lokasi bertemu masyarakat.
Saya menemukan hal-hal yang sangat membuat kita miris.
Bahwa ada kisah Pak Najib, seorang nelayan.
Di Pantai Pasir Putih Cilamaya di Karawang.
Beliau mengambil pasir untuk menanam di mangrove.
Di hutan bakau.
Beliau dipersekusi, dikriminalisasi.
Banyak persekusi dan kriminalisasi ini tidak terpantau.
Dan hanya kita lihat yang besar-besar saja yang naik.
Sementara kasus-kasus yang berdampak kepada masyarakat.
Orang-orang kecil, wong cilik, tidak ditangani dengan baik.
Ya, seperti kita ketahui banyak hukum yang masih tumpang tindih.
Dan salah satu dari pertanyaan yang sering ditanyakan kepada saya.
Di masyarakat bahwa bagaimana, apalagi Bapak sudah 4 tahun.
Bekerja untuk meyakinkan masyarakat bahwa tumpang tindih.
Hukum dan lahirnya benturan-benturan kepentingan baru.
Seperti penunjukan-penunjukan aparat.
Hukum yang berafiliasi terhadap partai politik.
Tidak boleh. Sebentar.
Apakah waktunya sudah selesai untuk bertanya, untuk memberikan tanggapan?
Sebentar. Kita tahan, kita boleh tepuk tangan dulu waktunya di freeze.
Waktunya di freeze, ditahan dulu.
Terorisme adalah merupakan kejahatan.
Oleh karena itu,
Terorisme harus diberantas sampai ke akar-akarnya.
Majelis Ulama Indonesia telah mengeluarkan fatwa bahwa.
Terorisme bukan jihad.
Oleh karena itu haram dilakukan.
Bahkan terorisme dianggap melakukan kerusakan, ifsad.
Dinyatakan bahwa orang yang melakukan perusakan di bumi.
Harus dihukum dengan keras.
Menyimpang itu, yang inhiraf itu.
Tetapi kalau itu disebabkan oleh faktor-faktor ekonomi, sosial.
Maka pendekatannya adalah melalui pemberian lapangan kerja.
Dan juga santunan yang bisa mengembalikan mereka.
Kepada jalan yang lurus.
Betul-betul bisa memberikan rasa tentram, rasa nyaman.
Kepada seluruh rakyat Indonesia.
Pak Kiai, saya persilakan untuk menambahkan.
Program kami ke depan adalah.
Melanjutkan reformasi di bidang hukum secara total.
Salah satunya adalah penataan.
Penataan regulasi itu menghilangkan yang tumpang tindih.
Dan membuat regulasi peraturan yang berkualitas.
Yang menguntungkan rakyat, memudahkan rakyat.
Dan akan memberikan peluang terhadap investasi.
Dan pengembangan UKM.
Mungkin Pak Kiai bisa menambahkan.
Waktunya masih ada.
Mau ditambahkan paslon 01.
Saya tidak menambah. Saya.
Saya mendukung pernyataan Pak Jokowi.
Baik, kita langsung saja.
Saya mau ke Mas Silly dulu.
Gimana Anda melihatnya?
Dari segi komunikasi, gestur, catatan Anda dulu.
Sebelum kita masuk hal yang lebih spesifik.
Satu hal itu kan sebetulnya sering kali ketika debat gitu ya.
Banyak tim-tim debat yang melihat sosok sempurna seorang debater.
Itu kayak apa sih gitu.
Yang sering dilupakan adalah bahwa debater sejati itu.
Adalah menjadi sosok ke dirinya sendiri.
Nah, itu yang sering kali dilupakan.
Kalau kita bicara Kiai Maruf gitu tadi, ya sebagai seorang kiai.
Kembalikan dia sebagai kiai gitu loh. Dengan apa adanya.
Sudah di debat pertama dia sudah tampil sebagai kiai atau tampil?
Belum. Dia mencoba tampil sebagai debaters ideal.
Gitu ya. Tapi seorang kiai itu kan biasanya kalau ngomong bercanda.
Gitu. Terus pakai sendal, pakai sarung gitu. Sarung sih udah, tapi kayaknya nggak pakai sendal.
Pakai sepatu. Padahal kan itu kenyamanan kiai kan ada di situ tuh.
Jadi kembalikan ke dia, kontennya juga sama nih.
Harus menjadi apa gitu.
Atau kalaupun kita bicara debat akan dijadikan apa?
Biasanya dilarikan ke pop culture.
Katakanlah misalnya kemudian karena ini kan Pak Kiai ini kakek nih gitu ya.
Sama ini dengan tokoh yang kakek-kakek bagus gitu ya.
Apakah mau Bruce Willis yang kasar gitu?
Atau Bu Punsu kalau Koping Ho kita tahu gitu.
Ada kakek-kakek yang ngomongannya dikit tapi sekali ngomong dalam gitu.
Nah, ini yang harusnya di.
Nah, kayaknya untuk debat pertama kemarin, Kiai Ma'ruf Amin masih belum menjadi dirinya sendiri.
Bukan di konten kan kalau kiai itu di kebijaksanaan.
Nah, bagaimana menyiapkan Kiai Maruf Amin dengan kebijaksanaannya itu yang penting.
bukan dengan konten
Kalau dari gaya komunikasi bagaimana dia meyakinkan publiknya dia.
Dan bagaimana dia mendelegitimasi lawan bicaranya dengan pertanyaan atau serangan-serangan gitu.
Ini kan dua hal yang memang diperlukan.
Dari refleksi tadi yang kita dengarkan ya Mas Silih.
Ya, itu yang akan dibentuk.
Sebetulnya posisi kalau ngeliat debat pertama tuh Kiai Maruf Amin pengen seperti itu tuh.
Pengen mendelegitimasi lawan gitu.
Tapi kan bukan kapasitasnya tidak di situ.
Kemudian dia pengen ngomongin sesuatu yang berbeda.
Kapasitasnya nggak di situ gitu.
Tapi begitu dia ngomong pelan, yang lain tuh langsung senyap.
Yang lain langsung dengar.
Nah, itu belum dikuatin tuh.
Kalau tadi sebelum nanti ke Kang Gunggun untuk masuk ke lebih dalam lagi.
Tadi secara gestur saya buka dengan klip ketika akhir apa namanya perdebatan saat bersalam-salaman Sandi mengeluarkan senjata.
Apa andalannya itu.
Itu punya makna tertentu nggak?
Itu yang harus.
Dampak tertentu nggak?
Itu yang harus dipahami deh kayaknya.
Kiai itu kan ada kiai khos, ada kiai apa gitu.
Kayaknya harus belajar nih dengan kiai-kiai khos gitu.
Yang dia nggak pernah mau disalamin.
Kiai Kos tuh begitu mau disalami itu langsung ditarik tangannya tuh.
Tapi kalau kiai-kiai yang biasa disalamin ya dia menikmati salaman itu gitu.
Nah, Kiai Maruf Amin pas kemarin, pas dicium sama Sandi masih dikasih tuh.
Harusnya dia tarik.
Berkali-kali lagi.
Tiga kali atau berapa kali.
Itu besok kayaknya akan menjadi pembuka yang menentukan tuh.
Apakah dia akan memposisikan sebagai kiai kos atau kiai kebanyakan?
Meskipun dalam format debat nanti kalau tidak salah karena penyelenggara Transmedia memang sudah duduk di kursinya.
Jadi tapi mungkin kalau setelah itu kan pasti akan salaman juga, nggak mungkin enggak.
Atau Sandi bandel.
Dia ke depan gitu.
Mungkin aja itu.
Tapi Kang Gunggun dari klip tadi.
Ini kan sebelum kita menerawang ke depan, kita refleksi ke belakang.
Itu kurang lebih konten apa isinya, kemudian bagaimana dia menyerang.
Pihak lain termasuk juga gaya komunikasi untuk meyakinkan pendukungnya.
Kalau saya memberi catatan dua hal.
Pertama soal manajemen forum di debat pertama.
Itu memang peran yang dilakukan oleh Kiai Ma'ruf belum optimal.
Pada saat dia mengambil posisi harus mengartikulasikan gagasan.
Terutama di speed gitu ya.
Ya memang benar pilihannya adalah pada kedalaman atau artikulasi.
Yang kemudian bisa lebih clear dipahami.
Karena ini kan panggung debat itu panggung yang megah sekali.
Dan saya pikir harus keluar tuh dari tekanan itu untuk kemudian mengartikulasikan gagasan.
Dua-duanya kan orang yang sudah sering tampil sekali di depan publik.
Harusnya pressure itu masih tetap berlaku.
Agak sedikit berbeda.
Sandi punya pengalaman lebih dekat kemarin di Pilkada DKI.
Itu debatnya kan luar biasa megah.
Kiai Ma'ruf memang terbiasa di forum-forum.
Tetapi dalam debat itu saya pikir belum kan.
Mungkin di Batsu Masail di NU ya itu terbiasa.
Tetapi dalam sebuah debat presidensial gitu maksud saya.
Kemudian yang kedua, itu kalau kita perhatikan.
Sandi memang akan mengambil sisi-sisi sentuhan perasaan.
Karena saya pikir apalagi kalau one on one besok ya di debat ketiga.
Itu bicara soal agresivitas verbal tadi sudah saya sampaikan.
Rasa rasanya tidak akan punya nilai yang mungkin memantik insentif elektoral banyak.
Itu untuk Sandi aja atau untuk Maruf juga?
Saya pikir keduanya.
Karena dua-duanya tadi saya sudah jelasin punya sebenarnya beban psikologis.
Beban psikologis Ma'ruf apa Kang Gunggun untuk menyerang Sandi paling tidak secara lebih terbuka gitu.
Tadi kalau tadi Anda mengatakan Sandi punya banyak sekali boundaries halangan untuk bisa menyerang Kiai Maruf.
Kiai Maruf kan yang dianggap lebih senior kan.
Harusnya tidak punya beban itu.
Pertama beban namanya incumbent syndrome sebenarnya.
Ini semua incumbent itu rata-rata defensif.
Karena ini kan sebenarnya paket Jokowi dan Kiai Maruf.
Dan Kiai Maruf itu pasti dapat masukan banyak soal apa yang kemudian sudah dilakukan oleh Pak Jokowi.
Dan itu secara psikologis itu kerap kali membebani.
Jauh lebih membebani posisi di incumbent dibanding di penantang.
Karena juga bukan Kiai Maruf juga yang mengerjakan selama 5 tahun terakhir.
Karena ke Jokowi secara apa langsung kan dia bisa menjawab secara spontan gitu kan.
Iya, padahal formatnya kan selalu impromptu.
Apalagi misalnya segmen 4 dan segmen.
Ada tarung bebas yang cukup, ada yang cukup panjang tarung bebasnya.
Ya, itu tidak mudah.
Apalagi kalau misalnya impromptu itu.
Loker kognisinya kita ini kan sebenarnya alamiahnya kalau kemudian kita jarang membukanya itu juga menjadi barrier juga.
Bayangin misalnya sekian banyak data terkait dengan kesejahteraan, pendidikan misalnya, atau misalnya tema-tema lain.
Itu kalau kemudian kita tidak mengalami namanya subjectivity ya.
Yang kemudian benar-benar intent.
Kan ini sebenarnya subjectivity yang kemudian kita geluti.
Sehingga kemudian mungkin pada saat membangun komunikasi.
Itu subjectivity kita bisa ketemu nggak dengan subjectivity orang.
Ketika intersubjectivity itu biasanya melahirkan objektivitas.
Makna itu ketika misalnya sudah saling dipahami.
Audiens paham apa yang diomongin oleh Kiai Ma'ruf atau Pak Jokowi.
Atau sebaliknya Sandi.
Itu akan memudahkan yang disebut dengan penilaian positif dari khalayak pada mereka yang tampil di debat.
Makanya debat itu punya makna yang penting sekali untuk bisa meyakinkan audiens lagi-lagi.
Tapi Mas Silih dan juga Kang Gunggun.
Ada juga gini pertanyaan.
Apa yang paling kuat dimiliki oleh Sandi?
Dan apa yang paling kuat dimiliki Maruf?
Dan apa yang sebaliknya paling lemah?
Dan bagaimana dengan jubah ulama?
Seberapa itu bisa menjadi penghalang akan terjadi debat yang seru?
Kita akan bahas usai jeda.
Mas Silly, apa yang kemudian menjadi kekuatan utama dari Ma'ruf dan Sandi?
Apa justru yang menjadi kelemahannya?
Termasuk terkait dengan isu dan juga appearance dia.
Sebetulnya kan kekuatan Kiai Ma'ruf kan jelas ya.
Kekiaiannya itu loh.
Membuat massa itu menjadi diem dengan omongan yang sedikit.
Itu kan yang harusnya menjadi kekuatan dia.
Tapi memang kayaknya belum diarahkan ke sana.
Tapi sebagai seorang kiai Anda lihat.
Kiai Ma'ruf itu bisa menghipnotis itu nggak dengan gaya komunikasinya yang cukup baik?
Sebelum dia menjadi cawapres.
Figur itu sangat kuat.
Kiai Ma'ruf itu di para ekonom ekonom Islam gitu ya.
Dia dikenal sebagai sosok yang omongnya sedikit.
Sosok ini nih yang belum kelihatan nih.
Atau mungkin sengaja disimpan buat besok.
Tahu-tahu dia muncul dengan sesuatu yang.
Nah, ini kan belum ada.
Itu yang harusnya dipertahankan sama Kiai Maruf.
Karena kekuatan ekonomi Islam itu kan sebagian sebetulnya arsiteknya kan dia tuh.
Nah, ini yang belum di.
Tapi apakah keunggulan Kiai Maruf dengan ekonomi Islam yang kata Anda tadi punya legitimasi kuat?
Dan punya rekam jejak yang bagus itu.
Cocok nggak dengan isu empat isu yang kemudian akan di.
Atau jaka sembung bawa golok, nggak nyambung gitu.
Dengan empat isu yang akan Sebetulnya.
Sangat nyambung sebetulnya.
Artinya ketika bicara ekonomi ya bagaimana pinter-pinternya Kiai Ma'ruf.
Kemudian dengan empat isu yang akan dibahas itu ditarik ke atas gitu ya.
Ditarik ke atas satu itu.
Yang kedua sebetulnya sikap dia.
Yang mampu membius publik gitu ya.
Walaupun mungkin publiknya publik kecil gitu.
Publik kecil yang ketika dia ngomong semuanya dengerin.
Karena menunggu solusi nih.
Dawuh Kiai itu di betul-betul Nah, Dawuh Kiai itu yang dimunculin.
Yang belum kelihatan.
Oke, kalau Sandi sendiri?
Sementara Sandi kan dia tuh cucu yang bandel gitu ya.
Yang kemudian orang suka tuh, ini lucu banget gitu.
Omongannya juga jadi kelihatan cerdas, itu keunggulan Sandi tuh.
Itu keunggulan Sandi.
Nah, cuman bagaimana mengkombinasikan antara kakek sama cucu nih besok gitu ya.
Yang satu kakeknya bijaksana, yang satu cucunya bandel nih.
Wah, itu tontonan menarik tuh.
Itu harusnya menjadi tontonan.
harusnya menjadi tontonan menarik
Cucunya terlalu hormat dengan kakek atau kakeknya terlalu kasar dengan cucu gimana?
Di.
Nah itu kemudian akan menjadi antipati.
Jadi kan misalnya nih kakeknya kemudian ngerasa harus lebih menangan sama cucunya gitu ya.
Cucu dianggap udah lalu nggak tahu apa-apa gitu.
Sementara yang cucunya ini kemudian sama kakek menjadi hormat banget, nggak lucu banget gitu.
Potensi itu ada nggak, Mas Silih?
Oke, apa yang membuat potensi itu punya posibilitas yang mungkin agak besar untuk bisa kita lihat di debat besok?
Iya, kan sekarang masing-masing berusaha untuk dari dua debat kemarin yang ada itu kan masing-masing pihak itu merasa harus mengalahkan lawannya.
Belum ada yang berpikiran bahwa yang mereka taklukkan itu adalah hati penonton nih.
Jadi masih bermain di kandang situ tuh, nggak bermain di luarnya tuh.
Akibatnya ya udah, Sandi akan berpikir gimana caranya mengalahkan Kiai Ma'ruf dengan gaya santunnya.
Jubah ulama ini penting juga, apa namanya Kang Gunggun ini, karena banyak orang menganggap aduh ini bagaimana ya, apakah apa untung ruginya?
Jubah ulama, jubah ketua umum majelis ulama ini kan nggak bisa dilepaskan begitu.
Saja, apa untung ruginya bagi Kiai Maruf dalam posisi besok?
Keuntungannya namanya reference power, kekuatan rujukan.
Dalam terminologi political branding dan tentu di wilayah komunikasi politik itu kan selalu ada politik asosiatif. Tuh.
Dan kalau bisa dioptimalkan itu bisa jadi kekuatan sebenarnya.
Kalau bisa dioptimalkan, Pak Kiai Ma'ruf itu adalah sosok kiai.
Masuk ke gelanggang pertarungan.
Dan dia tidak kemudian mengubah dirinya.
Dia tetap dengan style ulamanya.
Dan ini adalah negara dengan mayoritas pemilih muslim.
Seharusnya kemudian itu jadi kekuatan.
Ketika misalnya simbol dengan yang disimbolkannya itu kuat.
Bagaimana cara mengkapitalisasi kekuatan itu atau justru malah apa potensi kekuatan yang tadi Anda katakan bisa backfire justru malah merugikan sang empunya?
Salah satunya menurut saya.
Ujian atau uji publiknya besok di debat ketiga itu bagaimana dia mampu menampilkan narasinya dengan baik.
Narasinya dengan meyakinkan.
Contoh misalnya, sebenarnya kan ada kekuatan untuk membentuk narasi yang kuat di Kiai Ma'ruf soal misalnya isu pendidikan.
Kan dia lama di situ.
Dosen, ya kan, kemudian dia mengajar ekonomi syariah.
Kemudian dia juga aktif di organisasi mungkin muslim terbesar di Indonesia.
Nahdlatul Ulama, aktif di MUI.
Jadi aspek tema sosial kebudayaan harusnya bisa diambil tuh.
Mungkin kesejahteraan itu Sandi akan jauh lebih narasinya jauh lebih kuat gitu.
Karena hal-hal teknis, kemudian juga mungkin perkembangan kekinian mengadaptasi perubahan, itu ada di Sandi tuh kekuatannya.
Tapi kalau ditanya tadi apakah reference power keulamaan itu bisa dioptimalkan, itu akan bergantung pada apakah dia mampu kemudian menarasikan besok program isi pesan.
Itu dengan simbol yang ditampilkan.
Tapi Kiai Maruf reference powernya cukup kuat menurut Anda?
Setengah kuat setengah enggak, atau masih banyak kiai yang juga lebih kuat reference power?
Menurut saya sih sebenarnya ketika bicara Kiai Ma'ruf dalam konteks landscape politik mewakili ya, taruhlah representasi ulama NU gitu ya.
Itu sekarang memang ujiannya apakah kemudian Kiai Ma'ruf itu mampu meyakinkan paling tidak ya di basis pemilih muslim.
Lebih spesifik lagi NU.
Karena kalau itu aja misalnya bisa digarap dengan serius, itu bisa jadi insentif elektoral bagi Jokowi.
Suara NU satu aja misalnya dengan pendukung-pendukungnya itu udah cukup more than enough misalnya gitu ya. Iya.
Mas Silly, terakhir sekali mengenai fashion. Ini catatan Anda gimana tentang fashion, seberapa penting pakaian yang digunakan dalam debat dan pakaian yang digunakan sehari-hari dalam masa campaign itu mempengaruhi preferensi publik?
Iya, kalau debat itu kan dipakaian kan kemudian bagaimana mengaitkan itu dengan surat suara.
Jadi banyak yang kemudian penampilannya memang harus sesuai dengan surat suara.
Anda lihat ini gimana penampilan mereka?
Penampilan mereka kan menyesuaikan diri tuh dengan surat suara, baik pasangan Prabowo Sandi ataupun Jokowi Ma'ruf Amin. Itu kan sesuai dengan surat suara tuh, biar orang ingat.
Pas debatnya ya, tapi di luar debat kan kayaknya ada personality yang berbeda.
Di luar debat itu harus ada personality yang sesuai dia ada di mana nih. Ketika dia sedang kampanye di daerah petani gitu ya, ya memang harus personality petani yang dia pakai.
Kemudian ketika di daerah buruh, ya harus personality buruh yang dia pakai.
Itu pakaian akan menentukan. Karena kan ketika kampanye di luar dia harus ngeblend nih. Begitu masuk dari sisi appearance saja itu udah harus ngeblend gitu.
Harus ngeblend ya, berarti sesuai dengan ini ya. Misalnya kalau ke Jawa pakai belangkon atau misalnya kayak gitu, kayak.
Itu kan.
itu kan jadi gak salah kostum
Bukannya itu justru malah meninggalkan karakter asli, Kang?
Oke, itu menarik. Karakter asli adalah pada narasi yang dia bangun.
Jadi narasinya tetap.
Appearance-nya itu menyesuaikan yang ada di sana.
Karena kan untuk mengebangun frekuensi yang sama paling gampang itu adalah dengan pakaian di luar.
Itu yang salah satu cara selain narasi yang dibangun, nanti kita akan lihat di debat apakah narasinya betul-betul menunjukkan siapa Maruf dan siapa Sandi.
Tapi juga di luar itu ada gestur, ada apa namanya kostum macam-macam yang mungkin saja bisa memengaruhi preferensi suara.
Kita akan lihat nanti bagaimana apakah pesimistis kita tentang tidak serunya debat.
Besok akan terjadi atau mudah mudahan sih ya tidak akan ada kakek dan cucu yang saling menghormati.
Kita butuh perdebatan yang kuat untuk bisa publik melihat sebenarnya mana yang baik dan mana yang.
Kayak kelasnya debat presidensial.
Oke, terima kasih Mas Silly, terima kasih Kang Gunggun atas perbincangannya. Sama-sama.
Kami akan segera kembali usai jeda, tetap di layar pemilu terpercaya.